Cuplikan video sidang pelantikan Ketua DPR yang memperlihatkan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati.
Melewati Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh viral di media sosial.
Sekjen Partai Nasdem Johnny G. Plate menyebut hal tersebut adalah ranah privat.
Plate mengatakan hal itu adalah masalah personal yang tidak ada hubungannya dengan relasi antar partai.
Plate juga menolak berkomentar terkait gestur kedua tokoh yang dinilai sedang bermasalah.
Ia mengingatkan masyarakat untuk tidak membangun interpretasi yang subjektif.
Menurutnya saat ini partai koalisi tetap solid dan tidak ada masalah.
Partai koalisi malah sedang membicarakan hal-hal yang lebih penting untuk kemajuan bangsa.
Misalnya bagaimana membangun ekonomi yang lebih produktif.
Apalagi kalian terkait dengan gestur atau sejenis itu, ya, saya bukan ahli gestur.
Tentu tidak kompeten menanggapinya. Kami memastikan itu adalah bagian dari hal privat.
Karenanya sekali lagi serahkan itu kepada ya, sikap-sikap perorangan dan pribadi.
Kalau masyarakat melihat itu, ya, masyarakat menilai yang jelas bangsa ini bangsa yang ramah.
Dan bangsa yang ramah, kepribadian dan kebudayaan yang kuat diawali dari pemimpin.